Kasus yang menjerat perusahaan asuransi milik negara Jiwasraya dinilai analis Badan Mediasi dan Arbitrase Asuransi Indonesia Irfan Raharjo sebagai akibat dari kesalahan tata kelola penempatan investasi.
Akibatnya Jiwasraya memiliki utang hingga 49,6 triliun rupiah yang harus dibayarkan kepada para pemegang polis asuransi.
Lebih lanjut, Irfan Raharjo menjelaskan kesalahan tata kelola tersebut yaitu tidak tepatnya penempatan dana investasi kolektif di instrumen saham.
Irfan menduga ada pihak yang ingin memperoleh untung secara maksimal namun dengan cara instan.
Akibatnya, RBC atau risk based capital perusahaan ini terpuruk.
Yang terjadi dalam kasus Jiwasraya.
Mereka membeli saham-saham atau surat berharga yang sangat tidak berkualitas, rendah keamanannya begitu.
Tapi kemudian di saat-saat tertentu harganya sangat tinggi melambung, tiba-tiba jatuh gitu ya.
Jatuhnya sangat rendah, naiknya bukan main juga tingginya begitu.
Itu yang tidak dikelola dengan baik begitu oleh.